Proses evakuasi jenazah mahasiswa asal Universitas Muhammadiyah Surakarta.
Yang hilang saat mendaki Gunung Raung di Banyuwangi berlangsung dramatis.
Jenazah harus ditandu sejauh 27 km karena minimnya peralatan.
Usai dinyatakan hilang selama 3 hari di puncak Raung Banyuwangi.
Pendaki asal Lamongan Zaki Putra Andika akhirnya berhasil dievakuasi tim SAR.
Proses evakuasi berlangsung sulit karena selain minimnya peralatan.
Tim SAR harus membopong jenazah sejauh 27 km dari pos masuk pendakian.
Belum diketahui pasti penyebab tewasnya korban.
Namun diduga korban tersesat akibat cuaca ekstrim yang terjadi di kawasan puncak pendakian.
Sementara usai dievakuasi, jenazah langsung disemayamkan di rumah duka Desa Sedayulawas,
Kecamatan Brondong, Lamongan, Senin malam.
Meski pulang dalam kondisi tak bernyawa, kedua orang tuanya Muhammad Amin dan Kartiah.
Terlihat begitu tegar dan mengikhlaskan kepergian anak keempatnya itu.
Selain pendiam di mata keluarga, mahasiswa semester 1 dikenal ringan tangan terhadap keluarga dan kerabat lainnya.
Usai disalatkan, jenazah kemudian.
Langsung dimakamkan di pemakaman desa setempat.